Dari kesaksian Setia Novanto di kasus perintangan penyidikan KPK dengan terdakwa Dr. Bimanesh.
Mantan Ketua DPR RI Setia Novanto bersaksi pada persidangan Bimanesh Sutarjo.
Atas kasus perintangan proses penyidikan tindak pidana korupsi KTP elektronik.
Setia Novanto memberikan kesaksian di depan majelis hakim tentang kronologi kecelakaan yang dialaminya.
Hingga dibawa ke Rumah Sakit Medika Permata Hijau Jakarta pada 16 November 2017 lalu.
Hakim mengkonfirmasi beberapa hal kepada Setia Novanto terkait kesaksian sejumlah saksi pada persidangan untuk Bimanesh sebelumnya.
Namun, hakim harus berulang kali bertanya kepada Setia Novanto karena keterangan yang diberikan oleh Novanto.
Banyak yang tidak sesuai dengan kesaksian para saksi yang lain.
Soalnya gini, kita sudah meriksa saksi Hilman itu pada saat itu justru berhenti jalan, berhenti jalan.
Juga dibilang tidak terlalu cepat gitu. Karena memang jalan itu kan kecil, nggak terlalu besar.
Jadi mana yang benar kira-kira?
Mohon maaf yang mulia, saya ini terus terang enggak begitu ingat.
Tapi yang jelas waktu itu, waktu telepon itu ya mungkin.
Kalau telepon kan saya lagi waktu itu juga berpikir.
Jadi saya sedang berpikir adalah mengenai live dan mengenai mau bicara apa nanti di Metro TV.
Jadi keadaan-keadaan itu apakah berhenti atau enggak yang tahu Hilman.
Apakah itu berhenti?
Atau enggak saya kurang begitu ingat lah yang mulia.
Iya, jadi inilah yang agak sedikit berbeda keterangan saudara sama saksi Hilman.
Kalau saudara bilang tidak pernah berhenti.
Tapi ternyata keterangan saksi sebelumnya itu justru ada berhenti, kemudian jalan lagi, berhenti, jalan lagi.
Mungkin yang mulia, mungkin Pak Hilman yang benar.
Karena Pak Hilman yang tahu.
Saudara kan yang mengalami juga di situ kan.
Mestinya saudara juga tahu kalau berhenti.
Ya, saudara merasakan berhenti.
Tapi kalau jalan terus ya saudara juga merasakan jalan terus.
Tidak hanya kronologis kecelakaan yang menimpa Setia Novanto yang dicecar oleh hakim.
Dalam sidang kali ini juga hakim sempat menanyakan perbedaan keterangan Setia Novanto dengan keterangan yang diberikan saksi perawat Rumah Sakit Medika Permata Hijau.
Yang sempat menyatakan melihat Setya Novanto buang air kecil sambil berdiri dan minta dipasang perban.
Ya, sekitar jam setengah atau jam 6 itu ada perawat yang melihat saudara.
Saudara sudah dalam posisi berdiri, buang air kecil.
Itu berarti saudara sudah ingat dong pada saat itu?
Wah, belum tuh, saya bangunnya aja.
Antara jam 7 jam 8an gitu bangun sedikit.
Ada saksi perawat namanya Indri, dia melihat saudara buang air kecil, posisi berdiri.
Kan ada istri saya sama saudara di situ.
Akhirnya dia tawarkan kepada saudara, apa bisa saya bantu, Pak?
Enggak ada yang mulia.
Terus saudara seperti orang kaget katanya.
Itu gimana? Saudara masa nggak ingat waktu itu?
Enggak ada, yang mulia.
Gak ada, nggak ada yang mulia. Kan ada istri.
Jadi saudara nggak pernah buang air kecil waktu pagi itu?
Kan istri saya yang gitu, Pak. Waktu pas bangun itu pakai apa itu kayak pispot gitu.
Istri saya yang nolong gitu aja.
Terus memang yang masang perban itu atas permintaan emang suruhan dari dokter Bimanesh atau memang permintaan saudara untuk dipasang perban?
Saya nggak tahu yang mulia. Saya nggak tahu yang mulia.
Saudara nggak pernah bilang sama perawat bahwa tolong pasang perban gitu?
Enggak pernah. Enggak pernah.
Enggak pernah.
Justru itu saksi perawat itu pernah bilang bahwa saudara minta diperban, minta obat merah.
Oh, enggak, enggak. Hah? Ada.
Saudara katakan gitu, minta obat merah, minta diperban?
Nggak ada ya.
Enggak ada? Enggak ada.

gak ada dia beli dong